Satu lagi korban kapal Cahaya Bahari Jaya yang tenggelam di perairan utara Jawa ditemukan Kamis siang.
Keluarga korban pun menangis histeris begitu jasad tiba di Pelabuhan Tanjung Tembaga, Probolinggo.
Seorang keluarga korban ini menangis saat satu jenazah tanpa identitas yang diduga ABK kapal motor Cahaya Bahari tiba di pelabuhan Tanjung Tembaga Probolinggo.
Korban ditemukan kapal motor Sang Engon milik nelayan asal Mayangan di utara Pulau Gili Ketapang atau sekitar perairan Madura.
Menurut saksi mata, jenazah ditemukan dalam kondisi rusak dan sulit dikenali di lokasi perairan Pulau Gili Ketapang, Probolinggo.
Sementara dua jenazah yang ditemukan di perairan Madura sudah teridentifikasi.
Kedua korban itu atas nama Abu Yazid Bustomi dan Iwan Sugianto.
Masing-masing adalah warga Mayangan, Kota Probolinggo.
Ini ada tiga, yang dua sudah diidentifikasi di RSU Pamekasan.
Yang satu dilewatkan jalur laut, lanjut nanti diidentifikasi di Rumah Sakit Umum Dr. Saleh Kota Probolinggo.
Sampai sejauh ini sudah empat korban hilang ditemukan.
Empat lainnya masih dinyatakan hilang.
Tim gabungan dari Basarnas dan Satpol Air terus mencari bangkai kapal Cahaya Bahari Jaya yang tenggelam.